Subuh. Apa aku sempat pingsan ya? No, gimana keadaan Sienna? Baik-baik aja. Alhamdulillah.
Lah. Syukurlah kalau dia baik-baik aja. Tapi aku masih nggak habis pikir. Gimana caranya?
Di, udah jam segini loh. Kamu udah makan belum? Ingat, jangan sampai sakit lambung kamu kumat lagi.
Iya, belum sih. Tadi soalnya nungguin mama saya datang ke sini kan. Cuman mama saya ngabarin kalau.
Nggak jadi datang ke sini karena kurang fit. Tuh kan, berarti kamu belum makan. Ya udah, kamu makan dulu ya.
Sekarang. Baru setelah itu kamu mau pulang atau ke mana terserah. Atau gini deh, kalau kamu mau masih mau di
Sini, habis makan aku tungguin kamu makan dulu, aku liatin kamu kelar makan, baru aku ke rumah aja.
Ke apartemen aku liatin Mama Mayang. Takutnya, maaf, Tante Mayang gak enak badan karena.
Kemarin jagain kamu khawatir gitu. Ah, ya, mau gitu aja ya. Kamu masih mau di sini? Enggak.
Kamu emang baik, Bel. Sangat baik dan perhatian sama semua orang. Saya, Mama, dan semua Al. Semuanya jadi.
Perhatian kamu. Tapi saya juga nggak tahu kenapa, Bel. Kenapa hati saya belum terbuka. Meskipun saya.
Juga sudah berusaha untuk membukanya.
Kamu kenapa di? Enggak kenapa-napa.
Aku pengen sama papa. Ya udah, sini sini sama papa.
Kamu pasti datang ke sini mau ketemu sama anak kamu kan, Reina?
hai kembisa rapel
Salah saya apa ya, Tante? Rena kan juga udah tahu kalau papanya.
Ini momen bahagia. Kamu nggak perlu bicara seperti
Astagfirullahaladzim, mah. Apa-apaan sih Elsa? Elsa kok nggak ada capeknya bikin ulah sih? Elsa, Elsa, kamu tuh nggak pernah berubah.
Sa, kamu kenapa harus ngomong begitu sama Al sama Andin?
No, kamu ke sini mau ketemu sama Rena anak kamu, gitu kan? Maksudnya apa? Mama udah nggak tahu.
Dengan cara yang baik tuh gimana?
Aku nggak tahu caranya lagi gimana supaya kamu nggak ngulang-ngulang kesalahan kamu, Sa.
Kan aku udah bilang sama mama papa.
Apa yang aku bicarakan itu kan semuanya benar.
Reina juga udah tahu kok kalau dia anaknya Nino.
Terus salahnya di mana coba?
Ya salah, Sa.
Dia harusnya nggak mikirin hal-hal yang belum perlu dia pikirin.
Kalau Al nggak amnesia.
Dia juga tahu sejarah kamu.
Sama Roy, sama keluarga.
Papa nggak perlu, Pak, ngasih tahu soal itu, Pak.
Supaya kamu gak mengulang kesalahan kamu.
akhirnya kamu udah berjaga
Bener gak habis pikir, Ma.
Sampai kapan sih dia harus ganggu urusan orang lain?
Kamu harus lebih sabar lagi, no.
Ya, tapi Elsa itu udah kayak duri dalam daging, Ma.
Semua urusan mau dicampurin.
Ngomong gak pada tempatnya.
Merusak suasana itu namanya, Ma.
Ya, sebenarnya sih kalau mama
dia mau nabrak
Elsa itu memang lagi cari perhatian aja.
Makin anak kecil.
Elsa tuh udah dewasa, mah.
Cari perhatian buat apa coba?
Ya no, kalau namanya perhatian tuh bukan anak kecil aja yang kepengen diperhatiin.
Orang dewasa juga banyak kayak gitu.
Kenapa kesannya mama belain Elsa ya?
Maksudnya karena masalah di perusahaan kamu itu ya?
Kamu, hidup kamu seperti ini nih.
Itu bukan kesalahan Elsa.
Jadi kamu nggak perlu limpahkan semua tuh ke Elsa.
Nggak ada sangkut pautnya, no.
Mama lupa dari awal aku sampai hari ini.
Masalah di luar perusahaan, masalah hidup aku, itu dari siapa?
Masih mau belain?
Ya, mama sih bukan belain.
Cuma kamu nggak perlu bawa orang lain untuk masuk ke terpurukan kamu sekarang ini.
Nggak perlu kayak gitu juga dong.
Kamu tuh harus dewasa hadepin ini semua.
Jangan kayak gitu.
Lagi pula tadi kita pergi kayak gitu, no.
Mama tuh terus terang malu, gak enak.
Kita tuh nggak diundang, terus maksain datang ke sana.
Gimana tuh pandangan orang ke kita?
Kangen sama Rena.
Aku sampai bela-belain datang tanpa diundang itu karena aku kangen, itu aja, Ma.
Aku juga gak akan mau nyampurin kalau acara mereka kok.
Cuma pengen lihat Rena.
No, Mama juga sangat-sangat kangen sebenarnya.
Tapi kan kondisinya lagi begini.
No, sorry ya tadi teleponnya nggak keangkat soalnya aku masih tidur.
Ini juga kepala aku masih sakit banget.
Oh, syukurlah kalau gitu.
Yang penting kan baik baik aja kan?
Aku baik-baik aja kono.
Tadi mungkin tidurnya terlalu nyenyak, makanya nggak denger waktu ada telepon.
Semalam itu kamu cuma nganterin aku pulang kan?
Enggak, apa maksudnya?
Soalnya mbak aku bilang dia tuh nggak ngeliat kamu keluar dari kamarnya jam berapa.
Kalau gitu aku lagi ada urusan, nanti kita sambung lagi ya, Nok.
Mama kan sempat bilang aku pulang subuh.
Apa aku sempat pingsan ya?
Gimana keadaan Sienna?
Syukurlah kalau dia baik-baik aja.
Tapi aku masih gak habis pikir.
Gimana caranya ya, Ma?
Terus kamu mau ngapain lagi ke Elsa, No?
Biar nggak kayak gitu.
Di kertas-kertas yang saya tulis ketika masih di pulau.
Diceritakan kalau saya juga merindukan Askara.
Anak yang saya sebut sebagai jagoan dalam.
Keluarga saya.
Di kertas itu juga ada tulisan.
Juga tak bisa lepas hati.
Kamu pasti datang ke sini mau ketemu sama anak kamu kan, Reina?
Jadi Rena itu anak Nino.
Sebenarnya ada apa ini ya? Apa sih yang sebenarnya terjadi?
aku banyak bantuan kita
cuma keluar dulu

itu basement wartaya
jangan beli makanan itu